Nasib malang dialami Masriah, seorang ibu warga desa Karangbener, Kudus, Jawa Tengah. Cek dek kari iki tok sing
Uang kertas sekitar 40 juta rupiah dalam celengannya habis dimakan rayap.
Padahal uang tabungan ini akan digunakan untuk biaya pernikahan sang anak.
Penuturan keluarga Masriah, uang hasil menabung selama setahun itu baru diketahui habis dimakan rayap pada Jumat lalu.
Celengan Mas Riah dan anaknya ini ditempatkan di pojok lemari dalam kamar.
Saat dibongkar, sebagian besar kondisi uang kertas pecahan senilai 50.000 dan 100.000 ini sudah menyatu dengan rayap putih.
Hanya beberapa saja yang terlihat angkanya, namun sudah sobek.
Kesal puluhan juta uangnya di celengan dimakan rayap, Masriah langsung mengguyurkan solar dan membakar celengan tersebut.
Baru diketahui ketika celengan itu dibuka, ada full rayap, rayap putih.
Waktu dibuka itu sudah nggak berupa uang, tapi berupa gundukan tanah.
Kejadian uang kertas tabungan warga dimakan rayap bukan kali pertama terjadi.
Meski uangnya sudah rusak, pemilik sebenarnya bisa menukarnya dengan uang kertas baru asal memenuhi persyaratan.
Di antaranya kondisi fisik uang kertas yang rusak minimal 2/3 dari ukuran aslinya.
Tanda keaslian dapat dikenali, kesamaan nomor seri dan masih terbaca.
Tim Liputan CNN Indonesia.